Kalau lu jadi orang alim.
Gue berharap pada lu, Poi.
Gue berharap pada lu.
Lu harapan gue satu-satunya, Poi.
Yang ngurusin jenazah gue, mandiin jenazah gue.
Lu nguburin gue, ya Po iya.
Kayak begini aja dibawa ke soal mati.
Gua gulung juga lo.
Siapa yang ngurusin lagi?
Kagak.
Banyak ngomong lo.
Oh, bau asin.
Bodo amat lo.
Makin lama makin bete gue di sini.
Gak ada temen yang sealiran sama yang selevel sama gue lagi.
Mama tega banget sih.
Gils guys, malam itu seru banget.
Eh, gue duluan ya.
Kamu tuh bener-bener udah keterlaluan ya.
Males ceramahin. Hah, dengerin dulu.
Tidur. April! Ya ampun, banget nih anaknya.
Maafin anak saya ya, Pak.
Anak saya tidak akan mengulangi kesalahan yang sama.
Baiklah, Bu, kalau begitu.
Mama ini capek ya ngasih tau kamu.
Selalu aja bikin ulah.
Kalau Mama udah males ngurusin April.
Masukin aja April ke penjara sekalian.
Mama punya rencana lain buat kamu.
Rasanya gue pengen kabur dari sini.
Tapi kalau ketahuan kabur.
Mama pasti masukin gue lagi ke sini.
Atau bahkan pindahin gue ke pesantren yang lebih ketat peraturannya.
Akhirnya bisa ketemu lu lagi nih, mari.
Ketemu di tahanan.
Ketemu mah di warung makan.
Pokoknya tenang aja.
Kita bebas dari mari.
Lu gua traktir makan di restoran paling enak di Jakarta.
Ya kamu enak ada yang jamin.
Bisa manyun saya di sini.
Geus ngajamret.
Saya masalah juga.
Enggak, sengaja jamret.
Dia nebus gua.
Gue minta sekalian tebusin jaminan lu sekalian ya.
Biar kita keluar bareng dari sini.
Tapi kalau misalnya kita udah keluar.
Kamu mau ke mana?
Lu sendiri mau ke mana?
Saya mau tetap sama misi saya.
Nyari penerjemah surat balasan dari Patin.
Belum dapet juga dari kemarin.
Pas ada pelajaran Arab gundul.
Nah, begini Poi, dari kemarin aja lu kayak begini.
Ini keren kok, cakep banget sekarang.
Lu kelihatan lebih alim sekarang, Poi. Poi.
Gak gitu ngomongnya. Gak gitu maksudnya.
Kalau cuman gue berpakaian rapi bikin supaya dilihat orang, buat apa, Pi?
Sementara hati gue belum beres.
Sementara hati gue belum benar.
Sementara hati gue belum alim.
Apa bedanya gue sama orang-orang munafik?

Poi, maksud gue gak begitu.
Maksud gue, kalau lu berpenampilan lebih alim sekarang kayak begini nih ya.
Nah, siapa tahu hati lu juga bisa ikutan lebih alim, jadi alim.
Kalau lu jadi orang alim, Poi, ya siapa tahu kalau gua mati nanti.
Lu yang ngurusin jenazah gue, Poi.
Ngapa tiba-tiba lu lari ke soal mati-mati segala?
Kan lu teman terdekat gue, Poi.
Jadi gue gak punya sanak saudara, Poi.
Gue di sini sebatang kara, Poi, ya.
Kalau lu jadi orang alim, gue berharap pada lu, Poi.
Gue berharap pada lu.
Lu harapan gue satu-satunya, Poi.
Yang ngurusin jenazah gue, mandiin jenazah gue.
Kayak begini aja dibawa ke soal mati, gue gulung juga lo.
Siapa yang ngurusin lagi?
Yoi, bau asin.
Ada korban penjamret ingin ketemu sama kamu.
Pak, sumpah Pak, saya bukan jamret, Pak.
Udah, temuin aja.
Kamu apa bukan penjamretnya?
saya mah gak bersalah
Nggak salah.
Ini saya juga nggak tahu ini.
Ke mana, Pak?
nah siap siap pak
Selamat siang, Dok.
Apa benar ini pelakunya?
Kamu yang benar dirinya.
Pandangan lurus ke depan.
Siap lah, Pak.
Orang tua kamu sudah datang.
Akhirnya datang juga.
Sebentar ya, saya ada urusan dulu.
Iya pasti, saya pasti menyusul ke Londonnya.
Mama, papa datang ke sini.
Pasti pengen bebasin Tommy kan?
Papa dan Mama ke sini supaya kamu tahu soal ini.
Masa surat warisan mau dibagiin di kantor polisi, kayak nggak ada waktu aja di rumah.
Jangan seneng dulu.
Jaketnya memang hampir sama, Pak.
Tapi jaket yang jamreta saya nggak sobek seperti ini.
Ini mah dekil, jelek.
Bilang aja bukan saya pelakunya.
Pakai ngira jaket saya lagi.
Ini jaket punk, bukan jaket jambret.
Sebentar, sebentar, sebentar.
Coba Ibu perhatikan lagi.
Dia atau bukan pelakunya.
Kamu diam dulu.
kamu diam dulu
Model rambutnya emang beda.
Tuh kan, Pak.
Bukan saya pelakunya tuh, Pak.
Saya mah anak baik-baik atuh.
Saya mau cuma ketiban apes aja di sini.
Kalau ini mau saya tuntut nih.
Ya sudah, sudah.
Kamu berdua tunggu di sini.
Kamu tanda tangani surat pernyataan ini.
Bahwa kamu akan menyerahkan semua warisan keluarga kepada panti asuhan.
Kagak ngerti banget perasaan anaknya ya.
Anaknya kondisi lagi begini bukan dibebasin.
Karena kamu itu sudah bohong.
Mama sudah telepon pesantren.
Dan mereka bilang kamu itu kabur dari pesantren.